Kepolisian daerah Jawa Timur telah menetapkan dua tersangka amblasnya Jalan Raya Gubeng, Kota Surabaya beberapa waktu lalu.
Para tersangka ini adalah bagian perencanaan dan perizinan, pelaksanaan serta pengawasan proyek basement.
Setelah menetapkan satu tersangka berinisial F dari unsur kontraktor pada tanggal 28 Desember lalu,
Penyidik Polda Jatim kembali menetapkan satu tersangka baru yang merupakan unsur dari bagian perencanaan pembangunan basement Rumah Sakit Siloam Hospital.
Kabid Humas Polda Jatim Kombes Pol Frans Barung Mangera mengatakan penetapan tersangka ini dilakukan setelah pihaknya memeriksa 39 saksi.
Dan berdasarkan bukti temuan tim laboratorium forensik di Jalan Amblas.
Hingga kini proses penyidikan masih terus berlangsung dan tidak menutup kemungkinan adanya tersangka baru.
Tersangka sudah dua sesuai dengan penyampaian Pak Kapolda, ya. Yang kedua dari pihak mana? Ya. Yang kedua tersangka kedua. Pertama dari kontraktor satu, kemudian yang kedua dari perencanaan. Nanti kita